Meski tengah berpuasa, jemaah umroh asal Indonesia tetap menyempatkan diri berziarah.
Atau mengunjungi tempat bersejarah di kota suci Mekah, Arab Saudi.
Salah satu lokasi favorit jemaah umrah adalah Jabal Rahmah yang terletak di Padang Arafah.
Sebagian umat Islam menyebut Jabal Rahmah sebagai bukit kasih sayang.
Karena dipercaya menjadi tempat bertemunya kembali Nabi Adam dan Hawa.
Setelah diusir Allah dari surga dan terpisah dengan jarak yang jauh dan waktu yang lama.
Pada musim haji, Jabal Rahmah yang berada di kawasan Padang Arafah ini.
Menjadi tempat wukuf jutaan orang yang merupakan puncak dari ibadah haji.
Ramadan tahun ini Jabal Rahmah kembali ramai didatangi ribuan jemaah umrah.
Tak hanya itu, para pedagang juga mulai kembali berjualan usai terhenti akibat pandemi.
Pedagang oleh-oleh haji dan umrah bertebaran di sekitar lokasi.
Dan menjadi buruan jemaah.
Pemandu jemaah umrah Abdul Ali mengakui Jabal Rahmah menjadi lokasi paling diminati jemaah umrah tanah air.
Termasuk saat Ramadan.
Ya, seperti biasa, yaitu melaksanakan ziarah city tour kota Mekah Al-Mukarramah.
Yaitu ke tempat favorit, yaitu khususnya di Jebon Rohmah.
Dan berketepatan berada di lokasi Tanah Arafah, yang mana Tanah Arafah ini merupakan salah satu tempat.
Yang paling mustajabah di dunia pada waktu tanggal 9 Dzulhijjah ketika jemaah haji melaksanakan wukuf.
Jemaah umrah Indonesia mengakui puasa justru menjadi motivasi untuk memperbanyak ibadah di Tanah Suci.
Termasuk ziarah keliling kota Makkah.
Apalagi ditambah aktivitasnya sejauh ini ziarah dan bisa sambil belanja-belanja, jadi di bawah happy. Seru, fun, karena sampai saat ini kan ini baru yang pertama kalinya ya buat saya untuk bisa ngerasain experience Ramadan sambil puasa juga sambil melaksanakan umroh juga. Insya Allah lancar, tidak terlalu panas.

Arab Saudi lewat papan tulisan.